Selanjutnya, saudara, kondisi pupuk bersubsidi yang sulit didapat membuat banyak petani merana.
Hektaran sawah jadi rusak diserang hama karena kesulitan membeli pestisida.
Karena masalah ini, seorang petani di Cirebon berhasil berinovasi.
Membuat pupuk organik padat dan cair dari kotoran sapi.
Bahkan dirinya mendirikan laboratorium menciptakan zat aktif pengendali hayati.
Dan juga membantu banyak petani lainnya.
Rojai bukan cuma sekadar petani biasa.
Ia petani yang berinovasi dengan membuat pupuk sendiri untuk lahan sawah miliknya.
Awalnya, Rojai, petani asal Desa Tegal Karang, Kecamatan Palimanan, Cirebon, Jawa Barat,
Sama halnya dengan petani lain yang bergantung pada pupuk pestisida. Urin itu, Pak.
Namun harga pupuk pestisida yang makin mahal membuat petani kesulitan.
Untuk itu, Rojai berinovasi dengan membuat laboratorium sendiri.
Untuk memproduksi pupuk organik dari kotoran sapi.
Setiap hari, Rojai membersihkan kotoran sapi yang kemudian dikumpulkan menjadi satu.
Lalu ia semprotkan tumpukan kotoran sapi dengan cairan probiotik hasil buatannya sendiri.
Menggunakan rumen, yang merupakan zat bakteri aktif dalam waduk sapi yang telah dipotong.
Aktivitas pengolahan kotoran sapi menjadi pupuk organik padat dan pupuk organik cair.
Telah dilakukan Rojai sejak tahun 2017.
Sejak saat itu, ia tidak bergantung pada pupuk dan pestisida.
Meski hanya lulusan SMA, Rojai belajar dengan banyak petani, pemerintah, hingga profesor di berbagai pelatihan.
Beberapa bulan lalu, Rojai menjalin kerjasama dengan tim pengendali organisme pengganggu tanaman Indramayu.
Untuk membangun laboratorium agen pengendali hayati.
Ia mulai membuat zat aktif untuk pengurai bakteri dan pengusir hama.
Rojai ingin membuktikan bahwa petani dapat mandiri.
Petani juga mampu mengolah sendiri untuk meningkatkan produktivitas.
Alhamdulillah sangat bermanfaat untuk pembuatan pupuk padat, untuk pembuatan POC, bahkan untuk fermentasi pakan.
Untuk fermentasi pakan, untuk penyimpanan pakan untuk sapi, dan juga untuk pembuatan jamu ternak juga.
Jadi alhamdulillah selama dari 2007.
Saya berusaha memutus ketergantungan dari pabrikan.
Bukan sekadar bermanfaat untuk diri sendiri.
Kini Rojai dan kelompok tani Tegal Karang justru menerima banyak kunjungan dari petani terkait terobosannya ini.
Mereka juga mendapatkan keuntungan dengan memproduksi puluhan ton pupuk organik padat.
Dan ribuan liter pupuk organik cair untuk memenuhi pesanan dalam dan luar Pulau Jawa.
Muhammad Syahri Romdon, Kompas TV, Cirebon, Jawa Barat.